Tanaman hias nan apik, hijau, dan terlihat subur ini pastinya impian para pecinta tanaman.
Untuk itu, tanaman butuh nutrisi dari pupuk ataupun kompos.
Namun Anda juga bisa menggunakan sampah dari dapur Anda.
Mungkin Anda terbiasa membuang cakang telur.
Kali ini jangan buang cangkang telur karena bisa dimanfaatkan sebagai asupan nutrisi bagi tanaman.
Seperti yang dilakukan Fitri.
Sebagai seorang pencinta tanaman, Fitri memilih menggunakan pupuk alami dari sampah dapur.
Sudah setahun ini Fitri menggunakan cangkang telur, ampas kopi, hingga air cucian beras untuk menambah nutrisi koleksi tanaman miliknya.
Berawal dari mengisi waktu saat bekerja dari rumah atau work from home di masa pandemi.
Kini rumah Fitri dihiasi beragam jenis tanaman hias.
Fitri pun telah terbiasa menggunakan pupuk alami dari sampah dapurnya.
Ilmu menggunakan pupuk alami dari sampah dapur ia dapatkan dari sang ayah yang terlebih dahulu sebagai pecinta tanaman.
Jadi sebenarnya kalau taunya dari mana, karena kebetulan ayah saya itu memang pecinta tanaman.
Jadi dari kecil dulu memang sudah melihat ayah saya melakukan hal itu sebenarnya.
Nah, jadi ketika akhirnya memulai bertanam ini di pandemi, kira-kira setahun yang lalu.
Yang saya tahu adalah.
Menambah nutrisi tanaman dengan menggunakan sampah dari dapur gitu.
Dan kalau untuk manfaatnya sebenarnya banyak banget, Mas, gitu.
Kalau aku dari tahun lalu memakai itu untuk banyak tanaman dan terlihat sekali bahwa jadi fast grower ya.
Fitri biasa menggunakan cangkang telur karena mengandung zat kalsium, magnesium, serta fosfor.
Sangat berguna sebagai pupuk alami tanaman.
Cangkang telur juga sebagai pengganti kapur dolamit yang meningkatkan.
Keasaman tanah menuju pH netral.
Cangkang telur bisa untuk mencegah hama tanaman seperti siput, hama putih, kutu, dan juga kumbang.
Cara penggunaannya pun sederhana.
Cangkang telur dibersihkan lalu dijemur hingga cairan dan airnya mengering.
Kemudian cukup diremas atau digiling, lantas taburkan di media tanam.
Nah, bagi Anda pecinta kopi, ampasnya jangan langsung dibuang.
Ampas kopi ini rupanya juga bermanfaat bagi tanaman.
Ampas kopi banyak mengandung fosfor.
Kalium, magnesium, serta tembaga.
Kandungan pada kopi ini bermanfaat untuk menyuburkan tanah serta memberi makanan bagi cacing.
Tak hanya itu, pH 6,9 yang nyaris netral pada kopi juga berguna untuk kesuburan tanaman.
Anda cukup mencampur ampas kopi dengan tanah atau media tanam.
Minimal sekali dalam sebulan, kita bisa menambahkan ampas kopi pada tanaman.
Nah, yang terakhir.
air cucian beras baik untuk menambahkan kondisi kondisi tanaman
Air cucian beras banyak mengandung zat mikro yang terdiri dari karbohidrat, protein, dan asam lemak beras.
Serta vitamin B, zat besi, dan juga seng.
Semua zat ini bermanfaat untuk pertumbuhan tunas, daun, dan cabang tanaman.
Bagi pecinta tanaman hias rumahan, penggunaan sampah dapur sangat mencukupi kebutuhan nutrisi tanaman.
Tanpa harus menambahkan pupuk buatan pabrik.
Untuk skala rumah tangga ideal digunakan sudah cukup ya.
Sudah cukup pupuk dari alam.
Karena kan tidak untuk skala besar.
Lain halnya kalau kita membuat tanaman itu untuk produktivitas tinggi ke hasil.
Kalau ini untuk tanaman hias skala rumah cukup-cukup saja, lalu tidak merusak kesehatan dan kesuburan tanahnya.
Emma menambahkan untuk sampah rumah tangga yang berbentuk cair seperti cucian beras harus dibersihkan dulu.
Dan dicampur dengan air bersih seperti air hujan sebelum disiram ke media tanam.
Penggunaan pupuk dari sampah dapur memang bisa jadi pilihan selain pupuk olahan modern buatan pabrik.
Sampah sisa dapur juga mudah didapat dan murah, serta ramah lingkungan.
Tanaman yang apik dan subur selain indah dipandang juga bisa menjadi tambahan penghasilan bagi Anda.
Apalagi tanaman hias yang hingga kini masih diminati warga.
Yudi Yudawan, Indra Raharja, Banten.